Iya ce Bos, cuy teh mau ngasih tahu.
Kalau besok teh cuy sudah bisa dagang.
Jadi malam ini Cebos bisa bikin cilok.
Kalau gitu besok datangnya lebih pagi ya cuy.
Biar bawangnya teh bisa lebih banyak.
Insya Allah besok pagi teh Encuy sudah sampai Ciraos.
Ke sini terus dia maksa-maksa mau ngambil aku lagi.
Gak mungkin, Tut.
Harus bener-bener ngomong sama papa kamu.
Supaya kamu gak diambil lagi dari mama.
Mama juga gak akan ngelarang papa kamu ketemu kamu.
Aduh, masih kenyang, Kang.
Lagi pengen minum yang hangat-hangat.
Bikinin coklat anget buat Kang Sobri.
Dede teh ke mana, Sob? Kenapa nggak diajak, Sob?
Oh, lagi di rumah, Wak.
Oh, ya udah Wak, ke dalam dulunya.
Saya teh bahagia lihat kamu seneng.
Kang Koswara teh sudah menemani saya melewati masa-masa yang sulit.
Kalau nggak ada Kang Koswara teh mungkin saya nggak sampai tujuan.
Ini teh belum sampai tujuan, sob.
Ini teh awal.
Sampai tujuan mah kalau kita hidup bersama sampai akhir.
Saya doain kamu sama Dede sampai tujuan, insya Allah.
Makasih ya, Kang.
Saya teh jadi inget omongan Kang Koswara dulu.
Saya teh baru keluar dari dermaga.
Ombaknya belum ada.
Perjalanannya masih tenang.
Tapi semakin saya berlayar ke tengah, menjauh, menjauh.
Semakin besar ombaknya.
Saya aja lupa, Sob.
Biasanya masalah yang di keluarga teh seperti apanya?
Ya banyak atuh sob.
Dulu kelebihan Dedeh teh sekarang bisa jadi kekurangan.
Dulu uang 1.000 bisa jadi romantis.
Tapi setelah nikah, uang 1.000 teh bisa jadi anarkis.
Ya dulu yang namanya bentuk perhatian.
Sekarang mah bisa jadi.
Bisa jadi gangguan.
Pokoknya mah banyak lah, sob.
Selalu ada masalah.
Bagaimana Kang Koswara bisa bertahan sampai sejauh ini?
Kapal ya tenggelam. Iya, Kang. Saya akan.
Kang Koswara ini. Kita teh saling mengingatkan saja.
Saya juga belum lama nikah atuh, Sob.
Makasih ya, Kang.
Cuy teh mau ngasih tahu.
Kalau besok teh cuy sudah bisa dagang.
Jadi malam ini Cebos bisa bikin cilok.
Kalau gitu besok datangnya lebih pagi ya cuy.
Biar bawangnya teh bisa lebih banyak.
Insya Allah besok pagi teh.
Cuy sudah sampai Ciraos.
Gini, kalau rajin kan enak, cuy.
Ceu Bos teh nyuruh Akang datang pagi-pagi.
Berarti Akang berangkatnya subuh ya?
Pulangnya jam berapa?
Ya biasa, mudah-mudahan.
Akang teh jam 9 malam sudah bisa sampai rumah.
Terus Mimin di rumah sama siapa, Kang?
Dari subuh sampai jam 9 malam.
Kan ada Ama.
Dari dulu Mimin teh ngobrolnya sama Ama.
Masa gak ada bedanya?
Nikah sama nggak nikah.
Jam 10 udah tidur.
Jam 4 subuh udah berangkat lagi.
Masa ketemunya cuma buat tidur aja?
Pulang ke rumah.
Seharian ada di rumah.
Mimin kan sudah punya suami, apa?
Kita juga sedih.
Kan ada Ama.
Dulu aja sebelum punya anak.
Kita berdua kan?
Kita pasti ditinggalin Mimin.
Karena dia pasti diajak sama suaminya.
Nanti langkah Mimin jadi berat.
Nanti kalau Mimin punya anak.
Anaknya harus tinggal sama kita.
Bapak ini ada-ada.
Sekarang nggak usah ngomongin masalah Aceng lagi.
Saya tahu kalian sedang merencanakan sesuatu.
Melakukan gerakan-gerakan untuk ngerjain saya.
Saya tahu kalian lagi marah sama saya.
Gara-gara kemarin saya bohongin soal jatuh kan.
Dan sekarang pada mau ngebales.
Kamu percaya atau tidak, Dang.
Kamu mau pakai motor saya buat muter muter?
Boleh, Kang Aceh?
Tapi jangan jauh-jauhnya.
Jangan sampai keluar Ciraos.
Pakai STNK saya aja, Ceng. Saya bawa nih, Ceng.
STNK nya beda dong, Doi.
Nih, lihat tuh.
Warnanya sama tapi isinya beda.
Oh, gitu ya, Kum.
Saya baru tahu, Kum.
Tuh, Akum tahu semuanya, Kang Dadang.
Oh iya ya, Doi, saya juga baru tahu tuh.
Sok atuh kalau mau jalan.
Terima kasih, Kang Aceh.
Saya jalan dulu.
Saya bawa martabak telur nih.
Sebentar saya ambil minumnya.
Kum, punten nya.
Saya masuk ke dalam ambil minuman, boleh?